Pemerintah diminta memperhatikan nasib tenaga honorer di Jawa Barat yang sudah bertahun-tahun mengabdi namun belum diangkat menjadi PNS.
Pasalnya banyak tenaga honorer kategori 2 beragam profesi yang belum mendapat upah yang layak.
Dan untuk hal itu, Komite Nusantara Aparatur Sipil Negara pun meminta agar pemerintah segera merevisi Undang-Undang ASN Nomor 5 Tahun 2014.
Iwan Hermawan sudah 18 tahun menjadi tenaga honorer.
Iwan adalah salah satu dari 6 orang tenaga honorer yang ada di kantor Kecamatan Jatinangor, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Di kantor Kecamatan Jatinangor, pria tamatan SMA ini mengemban sejumlah pekerjaan.
Mulai dari membersihkan ruangan, membantu pelayanan, sebagai operator perekaman KTP elektronik, pengantar SKCK, dan pelayanan lainnya.
Dari pekerjaan itu, Iwan hanya mendapat honor sebesar Rp700.000.
Itu pun tidak dibayar tepat waktu setiap bulannya.
Sedangkan rata-rata gaji PNS sebesar
2,8 juta hingga 3 juta rupiah.
Bahkan sebelumnya, Iwan hanya dibayar Rp25.000 hingga Rp150.000.
Iwan pun sudah 3 kali mengikuti rekrutmen CPNS, namun gagal.
Bapak satu orang anak ini berharap bisa diangkat menjadi PNS.
Kebetulan kan kalau ya Tuhan memberikan rezeki gitu ya, apa pun misalnya ada aja gitu kan.
Ada yang nyuruh gimana gitu kan, nyuruh dari sampingan lah.
Ada jual beli itulah.
Alhamdulillah dari situ ya sedikitnya cukuplah.
Kebetulan kalau usia saya itu kan sekarang hampir 40-an.
Ya, kalau misalnya cari kerja itu kan susah.
Mau kerja apa gitu kan, pasti nggak ada yang mau nerima lah.
Ya, ya, sekarang mah ya dinikmati aja.
Mau gimana gitu kan.
Misalnya ke depannya gimana, ya kita nikmati aja.
Kerisauan sebagai tenaga honorer juga dirasakan Shirley Fetricia.
Guru mata pelajaran bahasa Jepang di SMA Negeri 14 Bandung.
Shirley sudah 8 tahun menjadi guru honorer.
Shirley memilih bertahan sambil berjuang dan berusaha agar dapat diangkat sebagai PNS.
Harapannya, kesejahteraannya sebagai tenaga pendidik bisa lebih ditingkatkan.
Kami ingin secepatnya lah tentunya diangkat.
Terutama yang sudah mempunyai NUPTK, sudah masuk ke dalam Dapodik.
Lalu juga sudah menjadi honorer provinsi, itu yang terutama.
Dan yang kalaupun tidak ada NUPTK dan lain sebagainya.
Kami inginkan mungkin yang sudah lama mengabdi.
Segera diangkat menjadi ASN atau PNS.
Karena mengingat sekarang ini guru-guru PNS sudah semakin berkurang jumlahnya gitu ya.
Banyak yang sudah pensiun.

Dan Shirley hanyalah segelintir tenaga honorer.
Terdapat kurang lebih 23.000 tenaga honorer lain di Jawa Barat.
Dengan beragam profesi yang masih memperjuangkan haknya.
Komite Nusantara Aparatur Sipil Negara atau KNASN.
Pekan lalu telah melakukan pertemuan dengan DPRD Jawa Barat.
Rencananya, KNASN pada 24 September nanti akan menggelar rapat pimpinan nasional.
Termasuk menuntut revisi Undang-Undang ASN Nomor 5 Tahun 2014 Pasal 1.
131A. Tuntutan yang pertama kami KNASN.
Adalah pengangkatan secara berkeadilan.
Tidak dalam satu profesi saja.
Tetapi ini harus diselesaikan seluruh profesi dan seluruh kementerian.
Kami sangat memahami sekali Indonesia ini sangat tidak memiliki.
Undang-undang ataupun dasar hukum pengangkatan.
Kalau kami yang di usia 35 tahun.
Hanya satu jalannya, hanya satu jalan bisa pengangkatan 35 plus.
Yaitu merevisi Undang-Undang ASN.
Sahkan revisi Undang-Undang ASN di tahun 2018 ini.
Ini bisa akan mengangkat dan mengakomodir seluruh.
Seluruh honorer, kontrak, PTT, pegawai tetap non-PNS yang sudah tua.
Yang sudah mengabdi pada masyarakat berpuluh-puluh tahun.
Hanya itu yang bisa mengakomodir untuk semuanya.
Dan bisa dibuat menjadi salah satu dasar hukum pengangkatan PNS di negara ini.
DPR.
Jawa Barat menyambut baik aspirasi tenaga honorer.
Ketua DPRD Jabar Ine Purwadewi Sundari menyebut.
Seluruh aspirasi tenaga honorer ini sudah disampaikan ke kementerian terkait.
Dan kemarin pun sudah didiskusikan dengan tiga menteri yang saling berkaitan kan tentunya.
Keuangan, Pan RB gitu ya, untuk bisa memformulasikan yang terbaik.
Semoga ini bisa terwujud tentunya dari daerah kami mendoakan ya walaupun.
Betul, walaupun jangka panjang, kemudian diangkatnya secara bertahap.
Minimal mimpi mereka, kan mereka sampai ada yang menangis, Mbak.
Kami datang mengadu audensi sampai menangis, sampai berharap benar.
Ya, kami dari daerah menyampaikan harapan-harapan ini kepada pemerintah pusat.
Sesuai Permenpan 36 tahun 2018, tenaga honorer K2 bisa diangkat menjadi ASN.
Jika memenuhi persyaratan yang ditetapkan.
Rekrutmen itu karena kebutuhan di lapangan.
Terutama untuk tenaga guru ya, sangat banyak sekali yang masih kosong.
Nah, kemudian kenapa harus melakukan rekrutmen seperti itu?
Dan tenaga-tenaga honorer sebagaimana tadi yang disampaikan.
Karena memang persyaratan yang belum memenuhi syaratnya.
Di antaranya usia yang tadi yang paling dominan gitu.
Kemudian memungkinkan tenaga-tenaga honorer yang sekarang yang usianya masih di bawah.
Tahun bisa mengikuti untuk tes CPNS sekarang.
Artinya peluangnya dibuka untuk semuanya.
Tahun 2018 ini pemerintah Provinsi Jawa Barat mendapatkan 1.085 formasi CPNS.
Tenaga guru, 90 tenaga kesehatan, 69 tenaga teknis, dan satu formasi ex honorer K2.
Pemerintah membuka pendaftaran CPNS pada 26 September mendatang.